Untuk kamu yang mau sekolah, yang mau ngantor, kita ucapin selamat pagi Indonesia.
Mohon kata gelis. Aduh, hari baru yuk, semangat baru atuh.
Jadi tahu mau beli daging ayam atau mau beli daging sapi.
Tak khawatir mengambil keputusan dalam berbisnis.
Hari ini belanja praktis dan aman dengan non-tunai.
Silakan pinnya Mbak, 6 digit ya.
Hari ini, bayar tol lebih praktis dengan uang elektronik.
Hari ini toh teknologi sudah masuk itu sampai di desa.
Jadi kalau mau ki bayar listrik, tidak usah jauh-jauh ke bank di kota.
Bisa pakai HP ta lewat agen layanan keuangan digital.
Hari ini miskan di Indonesia, bayarnya pakai rupiah yo. Oke.
Hari ini, sekalipun di perbatasan, uangnya baru tidak lusuh eh.
Di setiap waktu, Bank Indonesia hadir menjaga stabilitas perekonomian.
Memberikan ketenangan di setiap aktivitas kita.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.